Tapi kalau setelah ini lo masih melakukan Elsa.
Gue bakal ngerebut Elsa dari lo.
Ayo kita balik.
Makin malam juga.
Aku pulang ke rumah Nino.
Besok aku sama Nino ke sana ambil barang-barang aku.
Elsa ke rumah Nino.
Tapi ini gak akan lama.
Begitu semuanya terbongkar.
Mama gak yakin Nino masih mau melihat kamu.
Dan saat itu terjadi.

aku nypower di negeri
aku pun juga bisa
Ke rumah Nino.
Nino masih dingin sama gue.
Tapi gue gak akan nyerah.
Kotak P3K kamu di mana?
Diobatin dulu ya.
Aku kan udah bilang.
Ih, tapi itu luka kamu, sayang.
Gak apa-apa, ini cuma luka kecil.
Sayang, makasih ya kamu udah maafin aku.
Makasih udah percaya lagi sama aku.
Aku gak mungkin hianatin kamu.
Kamu itu penyelamat aku.
Kamu masih inget kan, sayang?
Oke Elsa, last ya. Oke.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Thank you, thank you ya semuanya.
Yang lainnya beres-beres ya.
Oh iya, bagus ya.
Ini bagus yang ini.
Bagus deh, Mas.
Yang ini lebih bagus nih.
Oh iya, ini bagus banget.
Kamu itu keren banget loh.
Dan mata kamu juga hidup di kamera.
Saya yakin banget sama kamu.
Kamu bakalan menjadi model yang berkelas.
Thank you banget ya, Mas.
Saya anterin kamu pulang ya, udah malam.
Saya minta mama saya jemput saya aja ya.
Ah, kasihan dong mama kamu jemput kamu malam-malam.
Udah, biar saya aja yang anterin kamu pulang ya.
Ya. Boleh.
oke tunggu ya
oke tunggu ya
oke tunggu ya
Kamu duduknya di belakang aja ya.
Biar bisa rebahan, kayaknya kamu lelah banget deh.
Oh, makasih ya, Mas.
Silakan.
Aku
Mas? Kok?
Kok di sini?
Mas, apa sih ini?
Jangan macem-macem ya, Mas.
Kamu cantik banget, Elsa.
Saya bisa loh kasih kamu job yang banyak.
Selamatkan kamu. Tinggal ikutin aja, Pak.
Mas Tora, tolong Mas, jangan.
Buka! Buka pintunya! Tolong.
Berani sama.
Perempuan ya. Mas, mas, ampun.
Mas, ampun, Mas.
Gak usah takut.
Mbak aman dengan saya.
Cuma agak sedikit pusing.
Saya antar Mbak ke depan.
Dan sejak saat itu.
Waktu kamu nyelamatin aku dari laki-laki bejat itu.
Aku langsung janji sama diri aku.
Laki-laki yang bisa milikin aku seutuhnya.